Indonesia patut berbangga karena memiliki studio pembuatan film berkelas internasional di kota Batam, Kepulauan Riau.
Tidak hanya memiliki set untuk film layar lebar, studio ini dilengkapi studio animasi.
Selain itu, Anda juga dapat melihat lebih dekat para animator Indonesia berkarya dengan teknologi tiga dimensi.
Dan informasi tersebut sekaligus butuh perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Iqbal Kurniadi pamit, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Banyak orang terhibur dengan film animasi karena memiliki tampilan yang menarik.
Di antaranya bentuk, warna, bahkan gerakan.
Ada banyak karakter dalam sebuah animasi, seperti manusia, binatang, atau benda-benda lainnya yang dihidupkan.
Mereka terlihat alami bergerak sedemikian rupa, tidak dengan cara yang mudah.
Semuanya melalui proses yang panjang.
Video animasi adalah teknologi pembuatan gambar bergerak dengan menampilkan objek tidak bergerak.
Dalam sejumlah sekuens secara cepat, sehingga menimbulkan kesan seperti bergerak.
Animasi menjadi tren industri kreatif yang menjanjikan.
Infinite Studios Batam di Kepulauan Riau yang didirikan pada 2005 ini.
Telah memproduksi lebih dari 25 judul animasi, baik film maupun serial televisi.
Salah satunya adalah Monkey and Trunk.
Serial animasi petualangan hasil kerjasama dengan salah satu rumah produksi di Afrika Selatan.

Serial ini pernah ditayangkan di salah satu stasiun TV nasional dan YouTube series.
Video animasi melalui sederet proses produksi panjang.
Ada sederet proses panjang sebuah video animasi hingga bisa disuguhkan ke penonton.
Proses pembuatan sebuah animasi itu dimulai dari pre-production.
Jadi kita bikin idenya, terus nanti dieksekusi ke dalam naskah dan desain.
Naskahnya itu lengkap.
Settingnya di mana, karakternya ada siapa aja, propertinya apa aja.
Nah, untuk divisualisasikan itu nanti bentuknya menjadi desain.
Untuk menimbulkan ilusi bergerak, pergerakan objek ditampilkan secara cepat.
Bisa 25 hingga 30 frame per detik.
Salah satu bagian terpenting agar suatu gambar animasi ini bergerak dengan baik adalah controller.
Nah, ini cara kerjanya seperti apa, Mas Juno?
Cara kerjanya adalah controller itu akan bertanggung jawab mengontrol bagian-bagian yang akan digerakkan.
Jadi untuk setiap bagian yang akan bergerak itu perlu controller ini.
Jadi misalnya kita lihat di sini contohnya, untuk controller kepala dia ada sendiri.
Dia akan bertanggung jawab menggerakkan kontrol kepalanya.
Jadi untuk tangan pun dia ada sendiri.
Bahkan untuk bagian-bagian yang kelihatannya nggak penting, dia ada controller sendiri, termasuk ini adalah kerah.
Sedikitnya, ada 320 animator yang bekerja menciptakan video animasi di studio ini.
Semuanya adalah anak negeri.
Menggunakan teknologi real time render, dalam sehari setiap animator bisa membuat sebuah objek animasi bergerak 3 detik.
Ya, proses produksi animasi terbilang panjang.
Proses pembuatan satu episode serial animasi berdurasi 22 menit saja bisa memakan waktu 3 hingga 4 bulan.
Tergantung tingkat kerumitan objek yang diciptakan.